Ketika kita berbicara soal Hari Disabilitas Internasional,
Ternyata ini ada sosok inspiratif di dunia mode Indonesia.
Yang mendermakan hidupnya selama ini untuk menolong anak-anak.
Yang memiliki kelainan fisik sejak lahir, juga yang berkebutuhan khusus.
Ya, sudah hampir 19 tahun.
Anne Avanti konsisten membantu meringankan beban mereka.
Lewat pendidikan dan pembiayaan operasi.
Suamiku, di hadapan Allah yang Maha Kuasa.
Imam dan semua yang hadir di sini, aku ingin.
Sosok Anne Avantie dikenal sebagai ikon desainer kebaya Indonesia. Kembali janji dan kesetiaanku denganmu
Yang telah mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Namun banyak yang belum mengetahui bahwa Anne Avanti.
Memiliki sebuah rumah singgah.
Dan Yayasan Peduli Anak-Anak Berkebutuhan Khusus.
Yang berlokasi di Semarang, Jawa Tengah.
Selama hampir 19 tahun, rumah singgah ini
Membantu biaya operasi anak-anak penderita hidrosefalus.
Namun seiring berjalannya waktu,
Wisma ini berkembang menjadi yayasan yang juga membantu.
Banyak anak-anak lainnya.
Kita tergabung dalam Yayasan Anna Avanti Foundation ini.
Ada dua Kak, Wisma Kasih Bunda dan Bina Bunda.
Kalau Wisma Kasih Bunda itu 18 tahun yang lalu kita berdiri.
Itu mengoperasi anak-anak yang hidrosefalus khususnya 70%.
Yang lebihnya kita ada cacat lainnya.
Seperti atresia tanpa arus dan lain-lain.
Kalau Bina Bunda ini sendiri itu untuk difabel Semarang.
Khususnya kita mendirikan sekolah.
Yaitu seni ketalenta anak ya Kak ya.
Seni musik, seni vokal, dan seni handicraft kerajinan tangan gitu.
Kita selalu latihan setiap seminggu.
Berapa kali anak-anak difabel Semarang.
Selain membantu pembiayaan operasi,
Di tahun 2018, Anne Avantie juga mendirikan sekolah seni Bina Bunda.
Yang dikhususkan untuk anak disabilitas.
Kelasnya terdiri dari kelas seni musik,
Olah vokal, dan kerajinan tangan.
Yang bisa diikuti secara gratis.
Dan saat ini sudah ada 50 murid di sekolah ini.
Ya, pertama ke sini itu waktu ada acara Bunda ya.
Senang kalau ketemu teman banyak dia senang.
Raffi ke sininya itu seminggu 2 kali.
Kalau vokal itu setiap hari Sabtu.
Keyboardnya setiap hari Senin.
Kalau Raffi sih pengennya jadi penyanyi.
Sama jadi Pak Ustadz.
Dengan wisma ini juga menjadi tempat Anne.
Menjadi orang tua asuh beberapa anak-anak.
Dengan keterbatasan yang tidak lagi memiliki orang tua.
Karena ini bukan inginku, tapi ini inginmu. Gitu.
Kalau Tuhan sudah berkehendak,
Yang mustahil sekalipun akan terjadi.
Dan saya sangat percaya itu. Gitu.
Saya selalu merasakan bahwa hidup itu pemberian.
Jadi selalu saya bekalin sendiri.
Para perawat mengerti kalau bisa justru kita membekali yang lain.
Sampai saat ini, Yayasan Wisma Kasih Bunda.
Sudah membantu mengoperasi kurang lebih 2.500 anak.
Anne berkomitmen.
Untuk terus mengulurkan tangannya selagi bisa.
Tim Liputan CNN Indonesia.